Pemerintah telah melakukan seluruh persiapan untuk pertemuan IMF dan World Bank Oktober mendatang.
Sejumlah kamar hotel diakui telah dipesan sejak 2 tahun lalu dan pengusaha mobil sewaan turut menikmati pertemuan dengan skala internasional ini.
Menyambut pertemuan International Monetary Fund dan World Bank di Nusa Dua Bali 12 hingga 14 Oktober 2018 nanti.
Sedikitnya 8.500 kamar hotel telah habis dipesan untuk penginapan para delegasi pada acara pertemuan yang mengundang 18.000 delegasi dari 189 negara.
Kamar-kamar hotel bintang 4 dan 5 di kawasan Nusa Dua, Tanjung Benoa, Uluwatu Jimbaran, dan kawasan Sanur menjadi lokasi yang banyak dicari dan dipesan para peserta konferensi.
Banyak sekali juga hotel-hotel yang sudah di-booking dari 2 tahun yang lalu, setahun yang lalu, dan dalam beberapa bulan belakangan ini.

Bookingan-bookingan yang masuk, terutama hotel-hotel yang di daerah kita sebutnya Golden Triangle atau segitiga emas.
Itu daerah Nusa Dua itu rata-rata hotel sudah di book out dari 2 tahun yang lalu.
Sedangkan di daerah Nusa Dua Benoa dan Tanjung Benoa itu sekitar setahun yang lalu.
Dan ada area Sawangan dan ke atas itu juga sudah dari setahun yang lalu.
Meski harga sewa kamar hotel tidak mengalami kenaikan signifikan.
Data Asosiasi Hotel Bali atau BH.
Menunjukkan kamar hotel telah dipesan sejak 1 hingga 2 tahun silam.
Tidak hanya kamar hotel yang sudah penuh.
Bisnis sewa mobil di Bali turut kewalahan memenuhi permintaan kendaraan untuk acara pertemuan tahunan IMF dan World Bank Oktober nanti.
Penyewaan mobil kelas reguler telah habis dipesan sejak 4 bulan lalu.
Sedikitnya 1.100 unit kendaraan telah dipesan panitia sidang tahunan IMF dan World Bank.
Ketua Asosiasi Pengusaha Rent Car Daerah,
Asperda Bali, Paskalis Budi Hartono menjelaskan.
Jenis mobil yang dipesan di antaranya kelas premium sedan hingga minibus telah dipesan sejak 4 bulan lalu.
Harga sewa kendaraan kelas mewah berkisar 4,5 juta hingga 8 juta rupiah per hari.
Sedangkan kelas reguler 1,4 juta rupiah per hari.
Memang kita tidak serta-merta langsung ke main event dari panitia IMF-nya ataupun dari kenegaraan.
Tapi kita akan bisa support ke kedutaan besar, ke rekan-rekan media yang penyangga-penyangga.
Di luar mobil mewah, kita mobil reguler kayak kelas Reborn ke bawah.
Itu kita sudah hampir terserap semua.
Pada saat tanggal-tanggal nanti kita sudah full booking semua.
Ibaratnya dari yang main event di Nusa Dua.
Kita di daerah-daerah penyangga seperti konter kami yang di bandara maupun di hotel-hotel.
Itu kita juga sudah melayani kesiapan full booking semua.
Pertemuan IMF dan World Bank di Bali sudah disiapkan oleh pemerintah sejak awal tahun ini.